Lagu ini buat cewek yang paling cantik di sekolah gua.
Siapa tuh? Siapa tuh? Siapa tuh Reva?
Yang ngerasa cantik aja.
Gue tau, gue tau.
Barusan teh bibi teh mendengar kalau nyonya teh teleponan sama Adriana.
Aduh, masa dia teh mau menyusul Den Boy ke Cibodas, Agan?
Mau ngalabrak supaya Den Boy teh tidak jadian sama Neng Adriana.
Ya udah Bi, nggak usah kepanjangan ya.
Saya rasa meeting hari ini sudah cukup.
Saya tunggu hasilnya hari Senin semua.
Mas, aku pergi ke puncak ya, ada pemotretan dadakan nih, Mas.
Kamu tunggu dulu ya.
Mas kebetulan lagi on OTW.
Jadi Mas bisa antar kamu ke puncak ya, sayang.
Mas gak usah antarin aku, Mas.
Aku pergi sama Tante Marisa aja ya, Mas.
Masa kamu berangkat diantar bos kamu?
Udah, biar Mas yang antar.
Lagian Mas juga gak keberatan kok.
Kalau seandainya bos kamu masih menganggap Mas ini sebagai papinya kamu.
Gini Mas, aku harus buru-buru ke puncak karena ada momen yang harus diambil Mas, gitu Mas.
Jadi udah gak punya waktu lagi.
Iya sayang, tapi kenapa ya syuting di luar kota tapi dadakan kayak gini ya Adriana ya?
Loh, tadi kan aku udah nelfonin Mas, tapi handphone Mas gak aktif.
Iya ya, ya nggak apa-apa. Jadi nggak apa-apa ya Mas, aku harus berangkat sama bos aku.
Ya udah kalau gitu.

Hati aja di jalan ya sayang ya.
Terus satu lagi, kalau kamu udah nyampe puncak, kabari Mas.
Kali aja Mas juga bisa nyusul ke sana.
Oke Mas, aku berangkat ya Mas, dah.
Siapa sih?
Mah, Mama di mana?
Hmm, di jalan.
Oh, mau ke mana?
Gini, soalnya Pa, Mama tuh ada pemotretan iklan di puncak.
Jadi pengen ngedapetin sunrise-nya.
Jadi mau gak mau mama harus nginep di situ, Pa.
Mama harus berangkatnya malam ini, Pa.
Tapi aku gak mungkin nembak Marissa kalau aku tahu.
Marissa mau cegah Boy jadian sama Reva.
Nanti malah Biirah yang kena semprot sama Marisa.
Udah ya, Pa.
Mama mau buru-buru ya.
Eh, nanti dulu, mah, nanti dulu.
Tahu nggak? Sebenarnya papa ini lagi jalan pulang loh.
Papa ini mau makan berdua sama kamu.
Mumpung Boy lagi nggak ada.
Papa udah nyiapin loh.
Makanan kesukaan kamu.
Kepiting saus padang.
Ih, Papa bukannya dari kemarin-kemarin kek.
Kalau sekarang mah mama gak sempet tahu.
Mama pergi dulu ya, Pa. Ya.
Papa udah bela-belain loh cancel meeting.
Supaya hanya bisa berduaan sama mama.
Eh, bukannya kayak gitu, Papa.
Mama itu bukannya gak hargain papa.
Aduh, gimana ya, Pa?
Ah, ini aja kita makan malamnya berduaan besok aja ya, Pa.
Sekarang maaf, gak sempet, bener-bener harus buru-buru.
Kita putar arah.
Muter ke mana, Pak?
Tante gak bakal restuin hubungan Reva sama Boy. Aduh. Ah, ngebut dong, ngebut.
Mumpung ini udah jam makan malam dan kita semua belum makan.
Kita masuk, kita makan, biar gue yang traktir.
Kasih.
Ayam mau
Iya.
Ini omongannya bener sih.
Aduh, kamu, aku, aduh, aku cinta banget ya sama kamu.
Papi jadi berasa muda lagi kalau teman-temannya kayak begini nih.
Kita udah sampai di sini.
Nah, sekarang sebelum kita makan.
Mari kita berdoa sama-sama.
Agama dan kepercayaannya masing-masing.
Baru ditinggal sebentar ke toilet.
Udah habis aja di makanan.
Elah, Yang kayak nggak tahu Dado aja. Udah diborong itu makanannya semua.
Mas, mas, piringnya mau dicuci.

Lu tuh harus diet.
Badan lu udah overweight.
Bagi-bagi daging lah sama gua.
Masih mending overweight, tapi masih ada manis-manisnya.
Heh, sembarangan pacar gue.
Gak apa-apa, aku gak apa-apa, kamu jelek gak apa-apa.
Teman-teman.
Bagaimana baiknya kalau di sini ada yang nyanyi untuk menghibur suasana?
Kalau gitu kita suruh Boy aja buat nyanyi.
Haikal aja.
Suaranya keren, nyanyi lah.
Buat cewek yang paling cantik.
Di sekolah gue.
Buat siapa tuh, Reva?
siapa tuh revan
Aja. Gua tahu, gua tahu, gua tahu.
siapa tuh revan
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.